Bagus. Usia kamu sekarang?
Tapi mau jalan ke 18, Pak. Sedang mekar-mekarnya ya. Kalau anak saya mah, walaupun baru 17 tahun, mukanya udah dewasa, Pak. Ya, semua yang dibutuhkan.
Bagus, wajahnya cantik, postur yang
Profesional dan sangat menarik. Pak Produser.
melihat saya sekarang tidak bisa menaruh ancora aku

Kita nggak akan pernah lagi hidup susah. Kita akan hidup senang.
hidup senang semuanya
Bu, uang itu pasti lebih dari cukup untuk biaya rumah sakit Ruli.
Dan sisanya kita tabungin aja, Bu.
Buat biaya sekolah adik-adik.
Uang ini tidak usah ditabungin.
Kamu tahu kenapa?
Karena kamu udah bisa cari uang sendiri.
Nilai jual kamu begitu tinggi.
Kalau sekarang harga kontrak kamu 100 juta rupiah.
nanti harga kamu akan meningkat jadi dua ratus tiga ratus empat ratus lima ratus
300, 400, 500.
Kita kaya, Alma. Kita akan hidup senang.
Lihat, ini lihat nih.
Nih, kamu masuk tabloid.
Kenal sekarang.
Berita tentang kamu.
Ibu bangga sekali sama kamu.
Eh, kalau wartawan nanya, jangan panggil ibu.
Mama ya, Mama.
Kamu
Nah, sekarang saya ibunya artis.
Ditaruh di dalam itu ya kursinya.
Kursi yang jelek dibuang aja.
Nah, itu kalau bisa ditaruh nanti di dalam dapur.
Bu, barang-barang ini untuk apa, Bu?
Kok nanya sih?
Alma, kamu sekarang sudah menjadi artis yang terkenal.
Kalau ada wartawan yang pengen lihat rumah kamu,
Terus dia bilang.
Wah, rumahnya Alma udah kecil, barang-barangnya juga jelek.
Kamu tahu nggak, kita masih harus banyak barang yang dibeli.
Seperti ada kulkas, terus juga TV tuh.
Sudah jelek TV-nya, diganti aja ya.
Terus kita juga harus beli AC, mesin cuci.
Kalau boleh sedikit perhiasan.
Kalau ibu pakai berlian kan ibu nggak malu nemenin kamu nyanyi.
Apa itu nggak terlalu boros, Bu?
Udah deh, kamu jangan ikut campur sama urusan ibu.
Urusan kamu adalah menyanyi, ya.

Kaget ya, lihat ibu pulang bawa mobil.
Mobilnya cakep banget.
Jangan dipegang-pegang, nanti lecet.
Nanti kalau ada apa-apa bagaimana, Bu?
Eh, Anti, denger ya.
Kamu mesti ingat kakak kamu itu sekarang apa?
Seorang artis terkenal.
Masa artis terkenal mau show naik taksi?
Lagi pula mobil ini murah kok.
Cuma 15 juta sebulan.
15 juta, Bu.
Bu, seharusnya Ibu nggak perlu nyewa mobil segala.
Kamu tuh diurusin malah ngeyel.
Semua yang ibu lakukan ini untuk reputasi kamu sebagai seorang artis.
Aduh, taruh nggak?
Ntar kalau rusak gimana gantinya?
Bandel banget sih.
Biasa kali jadi orang kaya.
Wah, punya mobil baru nih.
Bu Tina sekarang hebat ya punya mobil mewah.
Habis saya sekarang kan jadi mamahnya artis terkenal.
Mentang-mentang punya mobil baru.
Hari ini kamu nggak sekolah lagi ya?
Untuk apa Alma sekolah?
Emangnya kalian nggak tahu?
Alma kan sudah jadi penyanyi terkenal.
Untuk apa sekolah?
Penghasilannya saja tinggi sekali.
Emangnya sekolah mau kasih kalian uang?